Sepanjang tahun 2022, Gaikindo mencatat ada dua jenis kendaraan yang paling laris di Indonesia.
Yang pertama adalah SUV, yang kedua adalah MPV.
Lalu Anda tahu apa perbedaan dari SUV dan juga MPV?
Dan kira-kira mana ya yang paling banyak jadi incaran serta yang paling cocok untuk digunakan di Indonesia?
Kita cari tahu yuk sambil jalan-jalan di IIMS 2000.
Indonesia menjadi salah satu pasar otomotif terbesar di kawasan Asia Tenggara.
Ragam pilihan jenis kendaraan bisa dijumpai di Indonesia.
Dari banyaknya jenis yang ada, mobil jenis Sport Utility Vehicle atau SUV.
Dan juga multi-purpose vehicle atau MPV paling diminati masyarakat Indonesia.
Hal ini terlihat dari data penjualan kendaraan secara wholesale.
Yang dirilis oleh Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Gaikindo periode Januari hingga Desember 2020.
Sepanjang tahun 2022, penjualan MPV secara wholesale mencapai 269 ribu unit dari 26 model kendaraan.
Sedangkan untuk kendaraan SUV tercatat mencapai 274 ribu unit dari 48 model kendaraan.
Penjualan seluruh kendaraan yang telah dibukukan Gaikindo sepanjang tahun 2022 sendiri telah mencapai lebih dari 1 juta unit.
Lalu, apa sajakah yang menjadi pertimbangan bagi konsumen dalam memilih di antara kendaraan SUV?

Nyetir sendiri sih enakan SUV ya, tapi kalau bawa orang banyak mungkin MPV sih.
Kalau untuk Jakarta kali ya, kalau di Jakarta kayaknya lebih ke SUV sih.
Karena nggak sebesar MPV size-nya dia. Jadi dan Jakarta juga jalannya kan nggak semuanya mulus ya, Jabodetabek ya, nggak semuanya mulus ya. Jadi.
Ground clearance juga lebih bagus SUV juga sih.
MPV itu kan 7 seater ya, SUV itu lebih ke arah 5 seater ya, karena kan dia lebih tinggi ya.
Kalau untuk pribadi saya ya, dan juga umumnya pasti MVP.
Karena kan dia itu family oriented ya. Kami aja nih datang ke sini tuh nyari yang seven seater gitu loh.
Nyari yang SUV kayaknya sempit banget, nggak cocok banget ya.
Kalau menurut saya sih cocok LMPV ya. Soalnya biasanya kan LMPV itu baris 3 ya. Cocok buat keluarga Indonesia lah.
Kalau MPV dia lebih banyak seatnya ya, terus dia pasnya untuk keluarga banyak gitu.
Kalau yang satu lagi tadi SUV, dia lebih compact.
Dan biasanya tuh seatnya tuh lebih sedikit, tapi fiturnya tuh lebih banyak ya.
Cuman kalau aku karena emang tinggal di kota juga gitu, jadi lebih prefer ke SUV sih, lebih compact gitu buat dibawa ke di kota.
Media Group, Munawar Khalil, MPV dan SUV menjadi segmen paling diminati di Indonesia.
Berdasarkan kondisi jalan, selera, dan juga kebutuhan mayoritas masyarakat di Indonesia.
Selama berpuluh tahun kita itu negara MPV.
Nah, mulai tahun lalu data Gaikindo itu menunjukkan penjualan SUV itu sudah bisa dibilang sama, hampir menyamai dengan MPV.
Jadi SUV itu sebenarnya tren global.
Secara global juga pasar SUV itu meningkat.
Khusus untuk Indonesia misalnya, SUV itu orang merasa lebih safety.
Dalam arti bukan safety di jalan ya, tapi maksud saya gini, SUV itu dia untuk segala kondisi jalanan dia bisa.
Ciri utama yang membedakan antara mobil MPV dan SUV bisa dilihat dari tampilannya.
Jarak ketinggian sasis mobil dari permukaan tanah atau ground clearance, SUV biasanya lebih tinggi dibandingkan MPV.
Kemudian, ada tambahan aksesoris over fender atau cladding pada SUV yang membuat kesan gagah dan seakan siap melahap beragam medan jalan.
Secara bentuk, MPV memiliki ciri khas yang biasanya terlihat lebih lebar dan juga memanjang secara dimensi.
Sedangkan untuk SUV, memiliki tampilan yang lebih kompak dan juga lebih tinggi jika dibanding kebanyakan mobil MPV.
Dari ciri-ciri yang tadi sudah disebutkan, untuk bisa memenuhi kebutuhan pasar Indonesia yang memang agak unik ini ya,
Banyak juga loh pabrikan yang akhirnya menggabungkan kenyamanan ala MPV dengan tampilan sangar ala SUV.
Seperti mobil yang ada di sebelah ini, yang ini, dan juga ini.
Sejatinya, mobil ini masih sebuah MPV loh, tapi punya tampilan ala SUV.
Jadi gimana? Udah paham kan perbedaannya apa? Lalu, Anda pilih yang mana?
Jangan lupa minta diskon.